Hingga Senin siang, ombak masih menghantam pesisir pantai Manado.
Namun tidak sebesar sehari sebelumnya.
Menurut warga, ombak besar ini merupakan siklus 5 tahunan.
Dan yang kali ini merupakan kejadian kedua.
Tetapi ini yang paling parah.
Salah satu pertokoan di pinggir pantai mulai membersihkan jalanan di depan pantai.
Mereka juga akan membangun kembali kios-kios yang rusak.
Sementara itu, pihak pengelola pusat perbelanjaan Manado Town Square pada Senin pagi.
Telah mulai membersihkan sisa-sisa material banjir.
Sebelumnya, air pasang menerjang wilayah pesisir pantai Manado pada Minggu sore.
Luapan air laut pasang pun membanjiri kawasan bisnis Megamas dan Manado Town Square.
Di Jalan Pierre Tendean, pusat kota Manado.
Sejumlah perahu nelayan, puluhan rumah makan,
Serta warung kopi yang berada di dekat pantai Manado juga rusak.
Gelombang pasang pun mengakibatkan material sampah plastik.
Dan bebatuan yang terbawa ombak berserakan di sepanjang jalan kawasan Megamas Manado.
Menurut BMKG, tingginya ombak di pesisir Manado.
Merupakan dampak dari bencana hidrometeorologi yang terjadi di Sulawesi.